Sukulen adalah jenis tanaman hemat air yang memiliki bagian yang lebih tebal dan berdaging untuk menyimpan air.
Sukulen cukup populer sebagai tanaman penghias interior dan eksterior rumah karena bentuknya yang mungil dan unik serta memiliki warna yang beragam.
Nah, tiga sekawan Aban, Ado, Bayu, dan Nevi melihat peluang bisnis pada sukulen yang dapat dijadikan souvenir dalam berbagai acara.
Seperti wisuda, pernikahan, kelahiran, atau hadiah hingga dikoleksi.
Sukulen dikemas cantik dalam gelas.
Kaca yang sudah diberi sekam ditutup batuan kecil pancawarna atau pasir Bali.
Untuk menambah estetika, tim Aban membuat kartu adopsi yang memuat informasi nama sukulen tersebut.
Supaya menggerakkan pemiliknya untuk merawat tanaman tersebut.
Mas Bayu, tapi sebenarnya sukulen ini apa sih yang menarik dari tumbuhan ini, Mas?
Karena dia pertama low maintenance ya.
Biasanya buat orang urban kan malas nyiram ya atau kelupaan. Oke.
Ini seminggu sekali aja disiram.
Oke, seminggu sekali. Jadi kayak buat saya yang males untuk nyiram tanaman.
Bahkan kadang-kadang yang kayak gini tuh sebulan sekali kelupaan nggak apa-apa.
Aku udah pernah ngetes soalnya.
Tapi ini sebenarnya bisa dibilang kaktus nggak sih?
Kaktus tuh di bawahnya sukulen, jadi sukulen itu apa? Kaktus itu bagian sukulen.
Semua kaktus itu sukulen sebenarnya.
Apa ini karakter yang menyimpan banyak air ya?
Taruh lagi di sini ya.
Dan menumbuhkannya ini berapa lama, Mas, untuk bisa jadi seukuran seperti ini?
Biasanya sampai 3 bulanan gitu. 3.
Lama juga ya.
Sejak 2018, Aban mulai memasarkan sukulen melalui kanal media sosial seperti Instagram dan Facebook, serta e-commerce.
Berjualan offline seperti mengikuti pameran dan titip jual di wilayah Bandung, Jawa Barat juga diikutinya.
Siapa sangka bisnis sukulen Aban bisa meraup omset 20 hingga 80 juta rupiah per bulan, tergantung dari ramainya hajatan pesta pernikahan.
Namun pandemi sangat memukul bisnis souvenir yang membuat omsetnya turun menjadi sekitar 5 juta sampai 10 juta rupiah per bulan.
Bayu tidak patah semangat meski bisnis sukulen lesu.
Ia mencoba mengganti media tanam dengan pot plastik untuk menekan harga jual.
Aban juga mencuri perhatian pembeli melalui kolaborasi dengan lembaga lainnya. Kemudian sebagian hasil penjualan sukulen bisa disumbangkan kepada mereka yang terdampak COVID-19.
Yang paling baru, Aban berkesempatan bergabung dalam program Beli Kreatif Lokal yang diusung Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Juni lalu.
Program ini mendorong peningkatan brand awareness Aban Sukulen pada target pasarnya, yakni milenial.

yang didapat yang paling penting adalah kepentingan penjualan

yang didapat yang paling penting adalah kepentingan penjualan

yang didapat yang paling penting adalah kepentingan penjualan

yang didapat yang paling penting adalah kepentingan penjualan
yang didapat yang paling penting adalah kepentingan penjualan

Kategorinya kan banyak tuh, kurang ngerti juga kan.
Terus kemarin sih yang pas lagi fasilitas HAKI dikasih masukan, bagusnya tuh ke sini, ke sini, ke sini gitu.
Terus udah didaftarin sekarang.
Aban Sukulen juga mulai gencar meningkatkan kanal distribusi offline.
Seperti titip jual di sejumlah kafe di wilayah Bandung.
Serta tengah merancang produk lainnya berbasis eco lifestyle sebagai diversifikasi produk.
Bukan cuma sekedar jualan si tumbuhannya saja gitu.
Itu produk yang harus dikasih dengan informasinya.
Terus juga harus di apa, walaupun kita setelah menjual gitu, saya udah dapet gitu.
Atau saya ngasih ke teman saya juga harus, atau enggak ada apa namanya, informasi lanjut, apa, follow up-nya.
Kayak misalnya kalau misalnya udah ditanam ini harus kayak gimana.
Jadi menurut saya.
Masih belum besar gitu kan.
Tapi menurut saya masih bisa diperbesar lagi dengan fasilitas-fasilitas kayak misalnya.
Si apa namanya, cara merawatnya, video cara merawatnya gitu.
Bayu optimis Aban Sukulen bakal lebih diterima pasar karena berkreasi dengan produk ramah lingkungan.
Masa sulit pandemi mengajarkannya untuk bisa bertahan melalui efisiensi, eksistensi, dan inovasi.